Aparat kepolisian berhasil menangkap dua bocah perempuan yang melakukan pencurian uang nasabah di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Kedua anak ini telah 5 kali melakukan pencurian dengan modus mengelabui korban yang hendak bertransaksi di mesin ATM.
Beginilah aksi video dua orang bocah perempuan yang melakukan pencurian uang milik nasabah BRI.
Di Jalan Perintis Kemerdekaan, Makassar, Sulawesi Selatan.
Dalam melakukan aksinya, kedua pelaku mendekati nasabah lalu mengatakan mesin ATM yang digunakan rusak.
Di saat lengah, salah satu bocah menekan tombol penarikan otomatis.
Di situlah korban yang lengah kemudian tertipu dan mengambil kartu tanpa menarik uang yang telah dipilih sang bocah.
Pada saat itu tidak dicurigai kalau ada pengeluaran uang, karena kan tadi itu dia bunyikan telapak tangannya.
Itu kan saya kira kan tidak bunyi mesin itu untuk keluar uang.
Kini kedua bocah tersebut telah dibawa polisi bersama ibu.
Kandungnya ke Mapolsek Tamalanrea, Makassar untuk menjalani pemeriksaan.
Kedua pelaku yang diketahui masih duduk di sekolah dasar mengaku telah melakukan aksi serupa sebanyak 5 kali di berbagai ATM di Makassar.
Untuk pemeriksaan kedua anak di bawah umur ini, tim Mapolrestabes Makassar akan mendapatkan pendampingan dari pemerintah.
Khususnya lembaga anak di bawah umur.
Karena ini kan pelaku ini.

Tim PPA Polrestabes Makassar bersama Lembaga Perlindungan Perempuan dan Anak Pemkot Makassar.
Masih melakukan pemeriksaan dan pendekatan terhadap kedua anak itu.
Reinhard Soplantila, Makassar, Sulawesi Selatan.